Berbagai pendekatan diklaim telah dilakukan untuk menangani permasalahan keamanan di Papua.
Tapi tetap saja kelompok bersenjata seperti tidak berhenti meneror bumi Cendrawasih.
Apa yang salah, apa yang bisa dilakukan agar kekerasan bersenjata bisa berhenti?
Dan bagaimana kita kemudian mengevaluasi penanganan aparat keamanan, penanganan negara, penanganan pemerintah.
Untuk mengantisipasi ke depannya dan juga menangani pasca terjadinya tragedi yang kita sama-sama tidak inginkan ini.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Ifdhel Kasim, tenaga ahli utama dari kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ifdal sudah kembali ke CNN Indonesia berbincang mengenai hal ini lagi.
Kita akan update bagaimana perkembangannya.
Kemudian ada yang lama sekali, dalam sekali meneliti soal Papua.
Ada Ibu Adriana, atau saya manggilnya nggak boleh Ibu, harus Mbak.
Mbak Adriana Elizabeth, anggota.
Tim kajian Papua dari LIPI.
Terima kasih Mbak Adriana sudah datang.
terima kasih selamat malam
Oke, dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Bang Frits Ramandey.
Kepala Kantor Komnas HAM Perwakilan Papua yang saat ini ada di Papua tentunya.
Terima kasih sudah bergabung, Bang Frits.
Selamat malam, Mas Budi.
Ya, saya akan mulai dari yang jauh dulu karena perjalanannya jauh.
Jadi kita mulai dari Bang Frits.
Bang Frits, saya mau lihat apa catatan kritis Anda terkait dengan penanganan.
Pasca tragedi ini dari kacamata Anda sebagai Komnas HAM Papua?
Selamat malam Bang Ifdal dan Ibu.
Ya, pertama atas tragedi tanggal 1 dan tanggal 2 Desember yang terjadi di distrik Yal dan Bua.
Tentu sebagai lembaga, Komnas HAM menyampaikan turut belasungkawa kepada
Korban masyarakat sipil yang tidak berdosa.
Tapi juga dua aparat anggota TNI dan satu anggota Polri.
Itu pertama, Komnas HAM ingin menyampaikan turut belasungkawa.
Catatan dari peristiwa ini adalah
Kalau kita mengacu pada pasal 1 Undang-Undang 39.
Ayat 6 itu tentu di sana disebutkan bahwa
Perbuatan seseorang maupun sekelompok orang termasuk aparat negara itu yang mengakibatkan.
Hilangnya nyawa seseorang itu masuk dalam HAM.
Tapi apakah ini pelanggaran HAM berat atau tidak itu tentu hal yang berikut dari catatan ini.
Nah, tetapi kalau kita merujuk pada definisi tadi,
Tentu Komnas HAM melihatnya sebagai sebuah kejadian.
Yang dapat dikategorikan sebagai pelanggaran HAM serius.
Nah, saya baru saja hari ini pulang dari Wamena.
Saya berjumpa dengan bertemu dan mendengarkan kesaksian dari korban yang selamat dari tragedi tersebut.
Dan menyampaikan beberapa catatannya.
Nah, tentu yang kita lihat di sana ada dua hal.
Pertama, jauh sebelum kejadian ini ada pemberitahuan dari OPM.
Yang kemudian meminta untuk nanti sebelum tanggal 1 Desember itu tidak ada aktivitas pekerjaan.
Yang kedua itu pas tanggal 1 Desember dari kesaksian itu.
Ada.
Acara bakar batu dan tidak jauh dari camp.
Tidak jauh dari kamp para pekerja itu.
Yang sedang itu melakukan pekerjaan pembangunan jembatan itu ada acara dan mereka itu datang dan mengundang perwakilan dari situ untuk mengikuti.
Berselang beberapa jam kemudian datang puluhan orang dan menyergap 25 orang waktu itu dan kemudian dibawa lalu diikat, setelah itu dijejer dan kemudian mereka ditembak.
Ini dari kesaksian mereka. Nah, apa yang ingin saya mau katakan dari kesaksian itu, bahwa sesungguhnya jauh sebelum kejadian ini ada komunikasi. Lalu sebenarnya ada persiapan yang disiapkan jauh-jauh hari.
Nah, kalau kemudian belakangan kita mendapat informasi bahwa OPM.
Bertanggung jawab terhadap tragedi ini, saya pikir ini sebuah pernyataan yang baik.
Sebuah pernyataan, ada yang bertanggung jawab.
Ada yang bertanggung jawab.
Nah, tetapi juga ini sekaligus menunjukkan bahwa ada problem hak asasi yang belum terselesaikan dalam konteks Papua.
Baik, Bang Frits ditahan dulu, itu akan nanti kita bahas bagaimana problem hak asasi harus ditangani.
Tapi catatan kritis Anda terkait dengan penanganan pasca tragedi, pasca kejadian memilukan ini seperti apa Anda lihat?
Bagaimana kemudian TNI juga ikut terlibat masuk, Polri kemudian juga terlibat gitu dalam hal ini.
Bagaimana Anda punya catatan kritis terkait hal ini, Bang Frits?
Ya, kehadiran polisi dan tentara untuk merespon tragedi kemanusiaan ini, bukan saya pikir wajib.
Wajib tentara dan polisi hadir di sana menunjukkan kehadiran negara.
Dan atas tindakan ini itu mengesahkan kehadiran tentara dan polisi.
Dua hal penting yang mengesahkan kehadiran polisi dan tentara di sana.
Pertama kehadiran mereka untuk melakukan evakuasi terhadap jenazah-jenazah, apakah dia tentara, dia polisi, dia warga sipil.
Harus dievakuasi untuk jasadnya diurus secara baik, untuk dimakamkan, tapi sebelumnya harus dilihat oleh keluarganya.
Yang kedua, kehadiran aparat keamanan di sana untuk memberikan kepastian rasa aman kepada masyarakat yang berada di distrik Yal dan distrik Bual.
Tapi juga secara keseluruhan di wilayah Nduga.
Dalam catatan Komnas HAM, sepanjang tahun
2018 itu ada, kalau masuk dalam tanggal 1 dan tanggal 2 itu ada kurang lebih 8 insiden kekerasan bersenjata.
Baik. Oke, jadi itu ya kemudian catatan-catatan Anda dalam penanganan juga bagaimana.
Kita nanti akan tentu akan bahas bagaimana asal muasal konflik ini.
Pemerintah sendiri seberapa concern dan sudah sejauh mana perkembangannya, Bang Ifdal mungkin bisa diberitakan.
Ya, pemerintah sangat concern untuk bagaimana pasca kejadian ini.
Segera mengambil langkah-langkah untuk memberikan terutama kepada keluarga para korban itu untuk memastikan jenazah keluarga mereka bisa diserahkan.
Kemudian juga keluarga dari pihak TNI dan polisian juga sedapat mungkin ya lebih cepat gitu.
Ya.
Segera menerima jenazah keluarga.
Itu tindakan pertama yang dilakukan oleh pemerintah dengan segera melakukan evakuasi terhadap mereka yang menjadi korban.
Ada 15 yang dievakuasi dan dari pihak polisi satu dan dari pihak TNI satu.
Kedua polisi dan TNI-nya sudah diserahkan.
Sudah dibawa ke Sorong yang polisi dan yang TNI-nya juga.
Nah, kemudian yang kedua yang dilakukan oleh pemerintah saat ini adalah memastikan penegakan hukum terhadap mereka yang bertanggung jawab melakukan kekejaman itu.
Nah, dengan demikian pengerahan aparat kepolisian ke sana langsung dipimpin oleh Wakapolri.
Wilayah ini ada kekuatan yang sudah mengumumkan bertanggung jawab terhadap peristiwa ini.
Karena itu polisi berdasarkan undang-undang juga diberikan kewenangan untuk meminta bantuan.
Perbantuan, karena mekanisme perbantuan dengan demikian bisa digunakan.
Dan pihak TNI bisa dilibatkan dalam rangka tadi memberikan rasa aman di wilayah ini, termasuk kepada mereka yang sedang melakukan pekerjaan.
Karena bagi pemerintah insiden ini atau teror ini tidak, jangan membuat pemerintah kemudian mengambil langkah membuat takut pemerintah.
Maksudnya gimana tuh Bang Ifdal?
Jadi ini kan ada teror ya dilakukan.
Tadi sebagaimana yang disampaikan oleh rekan kita di Papua tadi, Ketua Komnas.
Bang Frits ya.
Perwakilan Papua itu kan menyatakan bahwa sebelum kejadian ini sudah ada pemberitahuan dan macam-macam ya.
Dan sebelumnya juga ada banyak insiden.
Artinya pembangunan yang dilancarkan oleh pemerintahan Jokowi JK sekarang yang melakukan mewujudkan perencanaan jalan Trans Papua itu.
Memang banyak mendapat.
Namanya perlawanan lah.
Jadi ini tidak akan membuat pemerintah mobilnya direm gitu Bang ya.
Jadi tetap gas dengan kecepatan yang sama dalam membangun Papua maksudnya begitu.
Jadi meskipun ada gangguan ini jangan membuat surut.
Karena kalau kita surut justru akan memberikan moral yang lebih kuat bagi kelompok yang meneror ini.
Karena itu untuk memastikan.
Pembangunan jalan Trans Papua yang memang diperlukan itu tetap berjalan, maka kontrol keamanan juga dikerahkan.
Karena itu ada mobilisasi deployment pasukan TNI dan pasukan dan polisi sebanyak 150-an orang.
Sudah diturunkan ke sana untuk melakukan pengamanan.
Bukan hanya kepada pengamanan terhadap proyek ya.
Tapi juga pengamanan terhadap masyarakat asli Papua.
Tapi Anda lihat pemerintah negara ini.
Quote unquote tadi saya barusan berbincang dengan ketua IPW sendiri.
Harus ada yang tanggung jawab dong atas kelengahan ini.
Kapolda dicopot misalnya, atau hal hal aparat-aparat keamanan yang bertanggung jawab terkait hal ini.
Apakah negara concern juga bang terhadap bahwa ini merupakan bentuk quote unquote kecolongan?
Bahkan tadi Presiden mengatakan ada di zona merah.
Apa namanya, Polri mengatakan ini di zona yang aman segala macam.
Jadi sehingga penambahan keamanan sendiri tidak terlalu diperlukan.
Makanya kemudian sampai tragedi ini.
Perbedaan-perbedaan hal itu menurut Anda perlu ada yang dipertanggungjawabkan nggak oleh negara?
Saya kira tidak begitu relevan ya.
Sampai kepada meminta pertanggungjawaban Kapolda dalam kasus ini.
Karena itu masih sangat jauh.
Karena pertama, kita kan belum menemukan secara valid bagaimana persisnya peristiwa ini terjadi.
Nah, karena itu terlalu tergesa-gesa kalau.
Mengambil satu kesimpulan dari satu peristiwa yang belum tervalidasi datanya yang seperti apa.
Karena investigasi kan sedang berjalan.
Nah, dari situ kalau misalnya ada soal apa namanya keteledoran dan sebagainya.
Itu akan bisa diketahui kalau Hasil investigasinya sudah ada ya. hasil investigasi yang menyeluruh terhadap ini bisa dilakukan. Baik.
Saya akan tanya ke Mbak Adriana yang sudah tahu jeroannya bagaimana Papua.
Kita nanti kan pasti kan akan bicara mengenai.
Ini kan apinya.
Tapi pasti ada penyebabnya gitu.
Apa yang kemudian menyebab api ini kemudian berkobar asapnya ke mana-mana sampai akhirnya menelan korban jiwa.
Tapi kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.